Nah, sementara itu pemirsa, ke informasi yang lain, ini Presiden telah menandatangani peraturan pemerintah yang menyatakan akan memberi hadiah uang 200 juta rupiah bagi orang yang melaporkan tindakan korupsi kepada KPK.
Presiden menandatangani Peraturan Pemerintah Nomor 43 Tahun 2018 tentang tata cara pelaksanaan peran serta masyarakat dan pemberian penghargaan dalam upaya pencegahan dan pemberantasan tindak pidana korupsi.
Keputusan ini juga dibagikan Presiden Joko Widodo melalui akun media sosialnya.
Dalam peraturan itu disebutkan, pelapor atau masyarakat yang memberikan informasi mengenai kasus dugaan korupsi kepada penegak hukum akan mendapatkan penghargaan dalam bentuk piagam dan premi uang.
Dengan besaran maksimal 200 juta rupiah.
KPK menyambut baik hal ini.
Selain itu, juru bicara KPK Febri Diansyah juga berharap ada mekanisme khusus untuk melindungi para pelapor tindak pidana korupsi.
Perlindungan ini termasuk untuk para saksi ataupun ahli yang ikut membuktikan tindak pidana korupsi yang diusut oleh KPK.